Memanfaatkan limbah tong bekas yang disulap menjadi kursi, meja, hingga lemari pakaian.
Membuat seorang pemuda di Sidoarjo meraup pendapatan hingga puluhan juta rupiah per bulannya.
Bahkan hasil karyanya telah sampai ke mancanegara.
Seperti apa uniknya kerajinan tong bekas ini? Berikut liputannya. Febri Ardiansyah, pemuda asal desa Sidorejo, Kecamatan Buduran, Sidoarjo inilah
sidoarjo pemuda asal desa sidoarjo
Menjadi kursi, meja, hingga lemari.
Usaha yang baru berjalan 6 bulan ini berawal dari ketidaksengajaan.
Di mana salah satu tetangga memesan satu set kursi meja ruang tamu berbahan tong.
Melihat hasil karya Febri yang bagus, akhirnya semakin banyak kawan dan kerabat yang ikut memesan.
Bahkan kini pesanan sudah datang dari negara tetangga, Singapura dan Malaysia.
Dia pesan lagi, setelah pesan diorderkan, dipasarkan, ternyata banyak yang suka.
Akhirnya kita kembangkan.
Mulai Selangor, Singapura, Flores, Kalimantan, Mas.
Dengan harga yang cukup terjangkau dan bentuk yang unik.
Hingga dapat dipesan sesuai dengan keinginan pemesan.
Membuat industri furniture tong ini banjir pesanan.
Pertama saya itu tertarik dari penampilan ya, kok beda daripada yang lain. Ini kan.
Sofa kan sekarang tuh harganya udah mahal ya.
Kalau kursi drum ini, sofa ini, selain menarik.
Dia juga harganya itu cukup terjangkau.
Dengan harga antara 1,7 juta hingga 2,4 juta rupiah per setnya.
Tergantung besar kecil furniture.
Kini Febri bisa meraup 30 hingga 35 juta rupiah per bulannya.
Kursi ini ternyata tak hanya menyajikan kenyamanan saat Anda duduk.
Namun juga, tahukah Anda, kursi ini dapat dijadikan tempat penyimpanan barang-barang Anda di rumah.
Bagaimana? Anda berminat?
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.